Pemalak bertopeng teror warga.
Aksi pemalakan dilakukan seorang pria bertopeng viral di media sosial.
Dalam rekaman CCTV, pelaku memaksa pegawai toko es krim menyerahkan sejumlah uang.
Aksi seorang pria bertopeng melakukan pemalakan di toko es krim Palembang, Sumatera Selatan.
Dalam video tersebut, pelaku tanpa ragu menemui korban dan memaksa pegawai toko es krim menyerahkan uang Rp10.000.
Awalnya korban sempat menolak dan hanya memberikan Rp2.000.
Tapi pelaku marah dan mengancam akan membuat onar jika korban tidak menyerahkan uang Rp10.000.
Menimbulkan keresahan karena pelaku melakukan pemalakan berkali-kali.
Dalam kurun waktu 24 jam.
Pelaku pemalakan akhirnya berhasil ditangkap polisi.
Motifnya ya pengen punya uang, karena memerasnya pengen punya uang.
Motifnya karena ingin memiliki uang, mungkin kebutuhannya, modus operandinya adalah ya dengan cara melakukan pengancaman.
Selain pelaku, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti seperti pakaian hingga senjata tajam.
Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang.